Setiap tahun tren busana muslim terus berubah, baik modern maupun vintage.
Tidak hanya bentuk dan warnanya, kain juga menjadi pilihan utama wanita muslim masa kini.
Hal inilah yang ditampilkan para desainer kenamaan Indonesia dalam ajang Muslim Fashion Festival di Surabaya.
Gaya busana klasik era Victoria hingga 1980-an kian menjadi tren fashion dunia yang populer sepanjang tahun ini.
Tren inilah yang terlihat di ajang Muslim Fashion Festival di salah satu mal di Surabaya.
Puluhan desainer berbakat tanah air menampilkan berbagai karya terbaiknya.
Mulai bergaya klasik Timur Tengah hingga modern.
Salah satu yang mencuri perhatian adalah karya desainer asal Surabaya.
Mengangkat tema Autumn Breeze, dia menampilkan 8 koleksi terbarunya.
Semua karya busana miliknya bergaya glamour dan elegan dengan taburan permata Swarovski.
Saya adalah Autumn Breeze, jadi terinspirasi dari kecantikan bunga di musim semi yang berjatuhan dan berterbangan seperti itu. Kemudian kali ini cutting saya adalah bridal muslim, jadi party gown, cuttingnya A-line, ball gown, kemudian dengan mermaid gown. The club isn't the best place to find.
Muslim Fashion Festival sendiri adalah kegiatan rutin tahunan yang mempertemukan sejumlah desainer khusus busana muslim.
Mengangkat tema Bohemian.
Ajang ini diramaikan desainer papan atas Indonesia.